Pemimpin Front Pembela Islam Rizieq Shihab dilaporkan ke Markas Kepolisian Daerah Bali oleh sekelompok orang.
Rizik dilaporkan dengan tuduhan terlibat tindak pidana menyebarkan ujaran kebencian terkait dengan video yang diunggah ke YouTube.
Rizik dilaporkan dengan tuduhan menyebarkan ujaran kebencian dengan menyebut akan memobilisasi umat Islam untuk datang ke Bali dan menghancurkan kuil-kuil.
Petikan video itu diunggah ke YouTube pada 17 Agustus 2014 dengan judul Sikap Imam Besar FPI Terhadap ISIS.
Massa berharap Polda Bali serius menangani kasus ini mengingat dalam video tersebut terdapat ancaman yang berpotensi memancing perpecahan umat beragama, terutama di Bali yang selama ini telah berlangsung damai.
Melaporkan saudara HR atas dugaan tindak pidana ujaran kebencian sebagaimana diatur dalam pasal 156A KUHP.
Jadi saudara dalam video tersebut, saudara Habib Rizieq telah mengatakan bahwasanya pada menit ke-13.
Menit ke-14, menit ke-15 mengatakan akan mengumpulkan orang-orang di luar Bali untuk dikembalikan ke Bali.
Yang kedua akan menghancurkan kuil-kuil yang ada di Bali.
Yang ketiga, akan mendatangkan umat Islam yang ada di luar Bali untuk datang ke Bali untuk menghancurkan kuil, menyerbu Bali, untuk menghancurkan pura-pura atau kuil-kuil yang ada di Bali.